Kita semua di muka bumi ini sibuk membangun.
Mendirikan tembok-tembok yang kokoh.
Mendirikan bangunan-bangunan yang megah.
Berlomba-lomba membangun tempat-tempat berlindung yang aman.
Padahal Allah membentangkan bumi ini.
Agar kita bersujud padanya.
Tadi teh saya nggak sengaja ngedenger.
Katanya Akang mau bikin akte kelahirannya.
Saya teh butuhnya KK sama KTP, Kang.
Tapi bikinnya temenin susah pisan.
Kata siapa susah, Kang?
Kalau Akang mau, saya teh bisa bantu, Kang.
Tapi ada biaya.
Kalau sama Akang bikin KTP-nya 500 ribu aja, Kang.
Kalau sekalian sama kakaknya 700 ribu.
Murah kan, Kang?
Kalau butuh saya biasa di sini, Kang.
Hatur nuhun, Kang.
Kalau begitu saya permisi dulu.
Kang, jangan lupa ya.
Uu sudah menemukan orang yang tepat untuk membantu Bapak.
Kamu yakin orang itu benar-benar bisa bantu saya?
Yakin atuh, Pak.
Ini UU coba untuk ketemuan sama orangnya.
Kalau gitu kamu atur aja ya.
dia memerintahruai dan saya ingin menyakaikan serba banyaknya untuk auswji paiva
kenapa namanya packed community besar
Kita semua di muka bumi ini sibuk membangun.
Mendirikan tembok-tembok yang kokoh.
Mendirikan bangunan-bangunan yang megah.
Berlomba-lomba membangun tempat-tempat berlindung yang aman.
Padahal Allah.
Membentangkan bumi ini agar kita bersujud.

Maaf, Pak Saum, biar saya saja yang ngajar.
Gimana, Bos? Beres kan?
Ini yang saya janjikan buat kamu.
Wah, terima kasih, Bos. Kalau Bos Idan mau dibanyakin lagi followernya, saya teh siap membantu.
Neng teh mual-mual lagi.
Udah tahu mual, malah ditanya bukannya dikasih minum.
Sebentarnya akang bikinin.
Neng, kopi satu ya.
Bibi mah itu masuk angin, Bi.
Udah kamu jauh-jauh dari Bibi, jangan deket-deket.
Neng teh jangan gitu atuh sama Ice.
Gak suka sama Ice.
Gak mau dia deket-deket sini.
Daripada Neng enek terus lihat dia.
Mendingan dia teh jauh-jauh aja dari Neng.
Neng minum dulu.
Biar mualnya hilang.
Kok air panas sih?
Air dingin atuh.
Panas-panas kayak gini malah dikasih teh panas.
Harusnya teh air dari kulkas.
Kita jalan berdua.
Besan, tungguin itu besan.
Marah-marah aja besan.
Iya, Pak Saum.
Yang untuk warga sudah disisihkan?
Sudah, Pak Saum.
Sudah saya simpan.
Sudah semuanya, Kang.
Ya udah Kang, saya jalan duluan ya.
Mari, Wak. Assalamualaikum.
Jerih payah kita terbayar.
Pada pegel begini, Kusoy.
Kenapa, Pak Saum?
Sama, Pak Saum.
Saya juga pada pegel-pegel.
Teh pulang aja.
Tiduran di rumah.
Emangnya masih mual aja, Kom?
Gua bikinin air jahe panas ya.
Gak usah, Wak.
Takut malah nanti nambah mual.
Tumben mual-mual lagi.
Kemarin makan udah enggak.
Kita pulangin aja ke Kang Atep.
Daripada Neng mual-mual terus.
Gak suka Neng lihat dia ada di sini.
Sampai segitunya.
Udah, Neng pulang aja, nanti Akang pikirin dulu.
Jangan dipikirin atuh, tapi diomongin.
Iya, tapi Neng pulang aja dulu.
Bener ya? Awas kalau nggak diomongin.
Ya udah kalau gitu Neng pulang.
Wak, pulang dulu ya.
Eh cu, kamu teh di mana, Neng?
Di Ciraos. Papa juga mau ke sana ini.
Papa mau ngapain ke Ciraos?
Papa teh mau main-main aja.
Kamu hati-hati di jalan ya, Nak.